Aji mengecam keras atas tindakan intimidasi dan juga aksi kekerasan terhadap beberapa rekan jurnalis yang bertugas di perhelatan atau acara Munajat 212 yang digelar pada Kamis malam hari kemarin.
Bergabung melalui sambungan telepon ada Ketua Aji Jakarta, ada Mas Asnil Bambani Amri.
Mas Asni, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Fani.
Iya, Mas Asnil, terhadap kejadian Kamis malam kemarin, kita mau dengar bagaimana pandangan dan juga tentunya sikap dari AJI terkait kekerasan yang dialami beberapa orang jurnalis malam tadi, Mas Asnil.
Baik, terima kasih.
Mungkin saya turut prihatin, kita layak prihatin sebagai jurnalis atas tragedi intimidasi dan kekerasan tersebut.
Jurnalis adalah salah satu.
Jika ada yang mengganggu jurnalis.
Ini catatan penting kami di
Aliansi Jurnalis Independen.
Kekerasan seperti ini.
Artinya demokrasi sudah cedera.
Sementara kepolisian yang kami harapkan.
Bisa bergerak cepat untuk mengatasi ini.
Juga belum terlihat.
Tanda-tandanya apa yang akan dilakukan mereka.
Dan ini tidak hanya
Aji mencatat itu ada 64 kasus kekerasan.
Termasuk kekerasan fisik.
Intimidasi di online dan lain-lain.
Begitu mungkin, Fani. Oke.
Kekerasan atau kasus kekerasan.
Yang dicatat atau diamati oleh Aji.
di tahun dua ribu delapan belas
Aji sendiri memandang bahwa penyelesaian.
Kasus kekerasan terhadap wartawan.
Seperti apa? Apakah berjalan maksimal?
Penyelesaiannya oleh kepolisian?
Ya, ini yang sangat.
Jadi ada terkesan pembiaran oleh.
Mereka seolah-olah menutup mata ketika.
Yang jelas-jelas adalah wakil publik.
Untuk memberitakan kondisi yang ada.
Di mana pun itu kemudian.
Saya tidak tahu berapa kasus yang sudah diselesaikan oleh.
Selama ini juga nggak terbuka.
Apakah kepolisian juga serius?
Mengusut kasus kasus ini atau tidak.
Ada 9 kasus pembunuhan.
Sampai sekarang itu nggak terungkap.
Ke mana aparatur hukum kita?
Ini yang menjadi persoalan sebenarnya, Mbak.
Apa dugaan Anda? Artinya.
Mengapa kasus intimidasi, kasus
Kasus kekerasan terhadap jurnalis.
Terhadap wartawan ini.
Bisa dibilang dalam tanda petik.
Agak disepelekan oleh pihak kepolisian.
Kalau tidak berjalan atau tidak diusut.
Ada tebang pilih artinya?
Ketika kemudian satu kasus.
Sampai pengadilan, sampai vonis.
Setidaknya itu akan menjadi pelajaran.
Bahwasannya profesi jurnalis.
Yang dilindungi undang-undang.
Itu benar benar bisa ditegakkan.
Tidak seperti sekarang.
Kasus-kasus sebelumnya kita.
Diintimidasi atau dipersekusi.
Tidak sampai masuk ke ranah undang-undang pers gitu.
Undang-undang pers kepada para pelakunya itu.
Kami belum pernah mendengar itu.
Di Jakarta khususnya.
Ini menjadi concern besar khususnya dari
Aji, karena ini menyangkut profesi.
Wartawan, kenapa tidak melibatkan undang-undang pers?
Apakah selama ini pernah ada.
Rekan rekan dari profesi jurnalis.
Masalah ini sebenarnya menjadi perhatian kami setiap tahun.
Kami setiap tahun selalu.
Berapa jumlah kekerasan.
Yang terjadi pada jurnalis.
Dan tahun 2018 itu ada 64 kasus.

Ini masuk yang pertama.
Saya rasain untuk di Jakarta.
Jakarta.
jika ini tidak masuk ke
masalah yang terjadi di jakarta
Jika ini tidak masuk ke.
Ini akan memicu kasus-kasus lanjutan.
Orang tidak akan.
Memperlakukan jurnalis seperti ini.
Oke, jadi intinya keterlibatan dari penyelenggara negara.
Dalam penyelesaian atau pengusutan.
Kasus intimidasi dan juga kekerasan.
Terhadap jurnalis Anda lihat nihil.
Atau sama sekali belum maksimal?
Adapun kasus-kasus yang
Hanya sampai batas pidana.
Memakai undang-undang KUHP.
Tidak sampai kepada undang-undang pers.
Mas Asnil terakhir.
Kita ada di tahun-tahun politik.
Juga tahun-tahun rawan.
Terjadinya intimidasi dan juga kekerasan.
Terhadap profesi kita.
Anda pandangannya seperti apa?
Selama ini kekerasan yang diamati.
Atau dicatat oleh Aji.
Banyak dilakukan oleh hanya.
Personal, dari individu pun juga.
Ya, memang hasil.
Analisa kami terhadap.
Jumlah kekerasan itu.
Pelakunya juga mulai.
Bentuk kekerasannya juga mulai.
Jika dulu pelakunya
Kita sering berhadapan dengan
Sekarang kami berhadapan dengan.
Partai politik ini seperti
Penyerangan kantor Radar Bogor.
Yang di Bandung.
Waktu tahun lalu.
Kekerasan lain adalah.
Kekerasan di ranah media sosial.
Jurnalis yang kemudian.
Tapi tidak sesuai.
Sampai kemudian rumah.
Di media sosial.
Kejahatan seperti ini.
Menjadi kekhawatiran kami.
Mas Asnil, singkat terakhir.
Kekerasan dan juga.
Terhadap wartawan di acara.
Dari Aji seperti apa?
Salah satu rekan jurnalis.
Sudah melaporkan kejadian ini ke
Dan kami akan support penuh.
Jika memang butuh.
Yang memang mempunyai.
Yang memiliki partner.
Kami siap membantu.
Selama kita berada.
Di jalur yang benar ya.
Baik, terima kasih Mas Asnil.
Sudah bergabung dengan.
Malam hari ini.